Para pedagang memburu sapi murah asal Kepulauan Madura dan di Pelabuhan Kalbut Situbondo pada Kamis kemarin.
Ya, mereka harus mengantri sambil menerjunkan sejumlah pekerjanya untuk memburu sapi-sapi asal Madura yang dilemparkan ke laut.
Satu persatu sapi yang diturunkan dari kapal kayu pun langsung disambut di tengah laut dengan cara berenang.
Para pemburu sapi ini pun rela harus berkejaran dengan sapi yang hendak kabur ke tengah lantaran panik dilempar ke laut.
Iya, sapi-sapi Madura khas berwarna merah ini terpaksa harus dilempar ke laut sedalam 5 meter.
Dan harus berenang hingga 30 meter ke darat lantaran kapal yang mengangkut sapi tidak bisa merapat ke dermaga.
Namun ratusan ekor sapi ini tak satu pun yang mati.
Sejumlah sapi hanya alami kejang biasa dan kelelahan sehingga sulit untuk
Para pemburu sapi ini rela melakukan ini lantaran sapi asal Pulau Madura.
Dagingnya disukai konsumen dan harganya tinggi sehingga menguntungkan untuk dijual kembali.
Sapi dari Madura ini per ekor dijual mulai 5 juta hingga maksimal 10 jutaan sesuai dengan ukuran dan kesehatan sapi.
Rata-rata untuk apa? Pedaging atau?
Untuk kebutuhan daging yang ada di Situbondo dan juga sekitarnya. Untuk harga sendiri? Ya,
untuk harga sendiri
Harga ada kenaikan tapi sedikit.
Harga sapi ada kenaikan, cuman sedikit.
Memang konsumen suka dengan daging-daging?
Kenapa Pak kok suka?
Untuk harga gimana, Pak?
Untuk warga gimana untuk warga?
Harga masih ada penurunan sekarang.